Sebuah gudang kayu di Surabaya Senin pagi ludes terbakar.
Api yang cepat membesar membuat sejumlah karyawan panik dan berhamburan keluar.
Sebuah gudang kayu di kompleks pergudangan Osowilangun, Surabaya pada Senin pagi ludes dilalap si jago merah.
Api pertama kali diketahui sekitar pukul 8 saat karyawan mulai berdatangan.
Karena isi gudang yang berupa kayu, maka api dengan cepat membesar.
Hanya beberapa berkas dan perlengkapan kantor saja yang dapat diselamatkan.
Besarnya api dan hanya ada satu akses ke gudang membuat 14 mobil pemadam kebakaran kesulitan menjinakkan api.
Agar api tidak menyebar ke gudang lainnya, petugas akhirnya melakukan lokalisir di beberapa titik.
Untuk sementara penyebab kebakaran belum diketahui.
Tetapi dugaan kebakaran terjadi karena konsleting listrik.
Karena sebelumnya, gudang kayu yang terbakar ini belum ada aktivitas karyawan bekerja.